Seorang direksi Pelindo 3 yang tertangkap melakukan pungutan liar resmi dinyatakan sebagai tersangka.
Polisi kini tengah melacak aliran dana 3 miliar rupiah yang diduga milik Rahmat Satria.
Pemeriksaan aliran dana Pungli ini terus dilakukan dengan menyita beberapa dokumen.
Tidak hanya itu, polisi juga kembali memeriksa uang senilai 3 miliar rupiah yang diduga disimpan di Bank BNI cabang Tanjung Perak, Surabaya.
Namun saat akan dikonfirmasi, pihak BNI mengelak bahwa ada pengambilan uang serta penyitaan oleh kepolisian.
Bank BNI Tanjung Perak juga tidak menanggapi saat akan dikonfirmasi media.
Polisi juga masih memeriksa beberapa saksi, termasuk juga Direktur PT TPS Surabaya.
Ada 10 saksi yang berasal dari PT Pelindo 3 dan PT Peti Kemas yang sudah diperiksa.
Sementara Rahmat Satria, Direktur Operasional dan Pengembangan Bisnis PT Pelindo III, sudah terlebih dulu ditetapkan.
Sebagai tersangka pungutan liar Pungli di area terminal Peti Kemas.
Surabaya. Masih dalam pemeriksaan, ya, dalam pemeriksaan. Tentunya nanti setelah kesimpulan apa semua nanti akan disampaikan dari Mabes Polri.
Semua akan digelarkan dan bagaimana kedudukannya semua akan disampaikan dengan jelas.
Kasus pungutan liar di wilayah Terminal Peti Kemas Surabaya yang mencapai miliaran rupiah per bulan ini.
Kini sudah dilimpahkan kepada Mabes Polri, termasuk juga tersangka Rahmat Satria yang sudah dibawa dan ditahan di Mabes Polri, Jakarta.